Ratusan sopir angkutan kota di Cirebon kembali menggelar aksi demo menolak angkutan berbasis online.
Sempat terjadi kericuhan dalam aksi ini ketika para sopir angkot enggan membubarkan diri.
Polisi pun terpaksa membubarkan massa dengan menyemprotkan air menggunakan water cannon.
Ratusan sopir angkutan kota yang menggelar aksi unjuk rasa menolak angkutan berbasis online.
Di depan gedung DPRD Kota Cirebon ini terpaksa dibubarkan oleh aparat kepolisian dengan menggunakan mobil water cannon.
Sebelumnya sempat terjadi aksi saling dorong antara aparat kepolisian dengan masa pengunjuk rasa saat menggelar orasi.
Dalam tuntutannya, para sopir angkot mendesak pemerintah Kota Cirebon bersikap tegas untuk menutup angkutan berbasis online di Kota Cirebon.
Tidak ada keputusan yang tegas dari yang berwenang.
Wali kota ataupun di sini, angkot akan diserahkan ke sini.
Oh, dilelang gitu, Bang, maksudnya.
Silakan, mau diapakan, mau dilelang silakan, mau dibuang ke laut silakan.
Para supir angkot mengaku keberadaan angkutan berbasis online di Kota Cirebon dianggap telah menurunkan penghasilan mereka sehari-hari.
Mereka akan terus mendesak pemerintah Kota Cirebon sampai tuntutannya dipenuhi.
Jerry Komara, Cirebon.